Di Jakarta kemudian memang sudah diliburkan, namun Samsat Polda Metro Jaya masih membuka layanan publik dan masyarakat juga masih bisa datang untuk mengurus STNK dan juga pajak kendaraan bermotor. Masyarakat terlihat memang cukup ramai untuk kemudian berdatangan mengurus segala hal yang berkaitan dengan surat-surat dan pajak kendaraan. Petugas Samsat tidak henti-hentinya menginstruksikan agar warga menjaga jarak antara satu dan juga yang lain serta tidak berkerumun.
Warga yang antre untuk memasuki ruangan diatur dengan memberi batas berwarna kuning di bagian lantai. Petugas juga mengukur suhu dengan thermal gun dan meminta pengunjung mencuci tangan.
Sebelum masuk. Selain itu, warga bisa memanfaatkan mobil pelayanan yang diparkir di depan pintu masuk Samsat untuk mengurus STNK ataupun pajak kendaraan. Hal ini dilakukan Samsat Polda Metro Jaya untuk mengurangi antrean yang dapat memperlambat.